Keterbatasan fisik tak menjadi halangan untuk menghafal Al-Quran.
Seperti Ayu Fajar, seorang gadis tunanetra asal Kediri, Jawa Timur yang mampu menghafal Al-Quran hingga 30 juz.
Di Panti Asuhan Aisyah yang berada di Jalan Pramuka, Kelurahan Tonatan, Ponorogo, Jawa Timur inilah.
Ayu Fajar Lestari setiap hari membaca dan menghafal Al-Quran.
Meski mengalami kebutaan sejak lahir, tidak menyurutkan semangat gadis berusia 18 tahun ini.
Ayu Fajar Lestari sempat mengalami kendala saat mulai belajar Al-Quran.
Saat itu, ia tidak memiliki Al-Quran Braille dan tidak ada satu orang pun yang bisa mengajarinya.
Keinginan putri pasangan suami istri Muhrohim dan Lilik Yulaika untuk belajar membaca Al-Quran Braille.
Akhirnya terwujud setelah ia bersekolah di Panti Asuhan Tunanetra Aisyah Ponorogo saat ia berusia 5 tahun.
Di tempat ini, ia akhirnya mendapatkan Al-Quran Braille dan guru yang mengajarinya membaca Al-Quran.

12 tahun, Ayu Fajar sudah berhasil menghafalkan Al-Quran 30 juz dan menjuarai berbagai lomba tingkat nasional.
Bahkan, bulan April lalu, Ayu Fajar dan keluarganya mendapat hadiah umroh gratis dari Kedutaan Besar Arab Saudi karena prestasinya.

Gurunya itu cuma ngasih saya buku cara cepat belajar membaca Al-Quran Braille. Sudah itu.

Cari-cari sendiri, ini bacaan apa, ini bacaan apa.
Saya cari-cari sendiri. Kadang sampai sekarang pun ada huruf itu saya tidak tahu namanya.
Dulu sempat minder nggak, Dek, ketika adik ini mau belajar Al-Quran terus nggak ada yang mengajari itu?
Dia itu anaknya cerdas aslinya. Cuma karena keterbatasan yang dia miliki.
Jadi saya harus memodifikasi ya bagaimana caranya saya harus memahami dia bagaimana.
Kan ada kekurangan dia seperti itu, ya kan.
Ayu Fajar Lestari berharap akan semakin banyak guru pembimbing untuk membaca Al-Quran Braille. Catur Priambodo, Ponorogo,